Sebagai rangkaian kegiatan konferensi tingkat tinggi G20.
Selasa kemarin Iriana Joko Widodo selaku ibu negara.
Menyambut satu persatu kedatangan pendamping pemimpin negara G20 di Nusa Dua, Bali.
Mulai dari pendamping Presiden Spanyol Maria Begona Gomez Fernandez,
Pendamping Presiden Turki Emin Erdogan.
Pendamping Perdana Menteri Jepang Yuko Kishida.
Pendamping Presiden Republik Tiongkok Peng Liyuan.
Hingga yang menyita perhatian publik dan warganet jagat maya.
Karena pesonanya yang disebut-sebut mirip dengan aktris drama Korea.
Meski sudah berusia 50 tahun namun masih tampak awet muda.
Yaitu pendamping presiden asal negeri gingseng Korea, Kim Keon Hee.
Usai disambut oleh ibu negara,
Para pendamping pemimpin G20 diajak.
Berkeliling untuk menyaksikan kekayaan seni asli Indonesia.
Mulai dari melihat proses membatik dan menenun kain-kain tradisional.
Hingga ikut merasakan sendiri asiknya belajar tari tarian Indonesia.
Seperti tari Bali dan tari tortor.
Para pendamping pemimpin G20 juga tampak antusias.
Melihat-lihat serta mencoba sendiri produk hasil karya kerajinan.
Sejumlah UMKM dari berbagai Indonesia.